Inilah keseharian Dadang.
Pria berusia 67 tahun ini sudah lebih dari 30 tahun tinggal di Jakarta.
Menukar tenaganya menjadi rupiah.
Warga asal Sumedang, Jawa Barat ini dulunya merupakan petani.
Namun kini tenaganya sudah tidak mampu untuk melakukan pekerjaan kasar.
Dadang mulai berjualan pukul 10 pagi di sekitar Kelurahan Kayu Putih, Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Ia berkeliling jalan kaki sampai dagangannya habis, tak jarang hingga pukul 10 malam.
Mau tidak mau, ia lakukan meski lelah.
Sekarang Neng nggak diceritain sih lagi agak parah.
Kalau dulu-dulu mah bener, sekarang lagi pas corona ini.
Ya kan berangkat jam 10 ya kadang-kadang pulang.
Kalau dulu-dulu mah maghrib udah di rumah.
Sekarang malam aja sampai 9.30, habis lagi.
Banyak habisnya kadang-kadang ya begitu ya.
Dalam sehari, Dadang memperoleh 200 hingga 300 ribu rupiah dari hasil jualan, termasuk modal.
Sehingga keuntungan bersih.
Ialah 50 sampai 100 ribu per hari.
Baginya tak mengapa untung sedikit.
Asal lancar dan cukup untuk menyambung hidup setiap hari.
Beruntung, Dadang punya pelanggan yang tentu perannya sangat berarti baginya.
Tanya cuma dikit neng, palingnya bahasa ya.
Sekarang mah buat makan sama ngontrak.
Udah langganan, Mbak, tiap hari di sini, Mbak.
Enak, gurih, dan harganya juga terjangkau.
Sekitar tahun 90-an, Dadang mulai merantau ke Jakarta seorang diri.
Selain berjualan gorengan, ia juga pernah berdagang cilok.
Banyak pula kisah pahit ia lalui selama mengadu nasib di Jakarta.
Mulai dari jauhnya jarak keliling, pendapatan tak menentu, kecelakaan, hingga menghadapi orang-orang tidak bertanggung jawab.
Meski demikian, semua lelah tak pernah dirasa olehnya asal bisa tetap jadi penghidupannya.
Apa sih, ya udah biasa sih gorengan. Udah biasa begitu sih. Udah biasa ya?
Iya, kalau orang kan kalau udah biasa rujak, rujak.
Ini bikinin cilok katanya.
Udah 20.000, lagi lainnya.
Kan waktunya agak lama tuh.
Udah dia tuh megang-megang kantong. Saya tanya, lu mau maling apa apa lu?
Gituin, kabur kan. Cilok udah sering kan.
Pernah kalau asal beli 20.000 aja itu, mau nipu, mau bohong.
Dikontrakan 3 x 4 meter di Jalan Kayu Putih Selatan, Jakarta Timur.
Ia tinggal bersama sang istri selama 4 tahun belakangan.
Bangun sedini mungkin, pulang larut malam, sudah jadi keseharian kepala keluarga ini.
Ini Siti Hasanah, pasangan hidup Dadang setelah dua kali gagal membangun rumah tangga.
Meski pasangan ini belum dikaruniai anak, beruntung Dadang punya istri setia yang menerima apa adanya.
Ya saya sih seredonya aja, nggak kayak orang. Seredo, kadang dapat duit, kadang enggak.
Jujur. Enggak, dia orangnya tangannya nggak suka ini, nggak suka jahil gitu.
Jadi sayanya suka.
Dalam sehari, Dadang tidak meracik banyak, mengingat harga bahan pokok semakin tinggi.
Sementara jualan pun kian sulit.
Perempuan yang akrab disapa Ibu Nyai.
Ini membantu sang suami mempersiapkan kebutuhan berdagang.
Tak jarang pula apabila pekerjaan rumah sudah selesai.
Ia turut membantu berjualan walau sebentar.
Gorengan, ada orang beli gitu. Kadang kan bapaknya suka tidur, saya yang ngelayanin.
Kadang ngirisin engkol apa-apa kalau lagi dia nggak sempet aku.
Meski sederhana, tempat ini menjadi rumah ternyaman bagi Dadang.
Dan istri.
Asal dapat beristirahat tanpa terganggu pada segala cuaca.
Dari hasil berjualan gorengan itu, Dadang menyisihkan uang untuk dapat membayar kontrakan sebesar Rp600.000 per bulan.
Ini rumah ya sama air segala macam 600 mah habis gitu lah.
Nggak ada air kan, air tempat lain lagi, bayar lagi.
Mandi di WC umum di sini sebentar.
Kalau ketahuan ya 2.000.
Sekali mandi 2 hari aja udah, sehari aja 3 kali kan.
Udah ya takhir 600-an lah.
Di bilik ini juga ia kerap meratapi nasib.
Bahkan menangis mengingat sang anak-anak di kampung.
Ia sangat merindukan kebersamaan keluarganya dahulu meski sudah jarang sekali bertemu.
Ayah dua anak ini sudah 3 tahun terakhir tidak kembali ke Sumedang.
Karena menurutnya hanya akan membuat kecewa.
Ya sih ada kesedihan mah.
Ya begitulah diceritain begitu.
Ya di rumah ya saya sih namanya nggak beruntung kali.
Jadi istilahnya dulu begitulah sama anak jauh.
Jadi anak juga begitu.
Sama orang tua perhatian gitu.
Masalahnya bapak mah istilahnya anak pengennya biasa aja lah.
Kalau masalah makan itu ini makan saya bisa nyari gitu lah.
Ya kelihatan orang, kelihatan di umum.
Enak gitu kan gitu.
Saya nggak pengen diunguk-unguk dikasih-kasih sama anak begitu.
Masih bisa, maksudnya anak biasa aja gitu.
Datang Lebaran ya sama bapaknya, masa bapak yang datang.
Anak harus datang gitu kan.
Ntar mah di terakhir di akhirat bapaknya yang ditanya.
Saat ini Dadang hanya bisa ikhlas menjalani hidup dan berpasrah kepada Sang Maha Pencipta.
Ia sedang berusaha mengumpulkan modal agar dapat kembali menetap di kampung.
Sang ayah ini pun berharap dapat memperbaiki hubungannya dengan sang anak dan menjalani kehidupan yang lebih bahagia.
Putifan Fudi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.